Bali United belum ingin terburu-buru mencari sosok pelatih baru pasca dipecatnya Hans Peter Scheller.
Sejauh ini, manajemen Bali United mempercayakan asisten pelatih Eko Purjianto.
Untuk memimpin Irfan Bachdim dan kawan-kawan jelang tampil di lanjutan Liga 1 melawan Persela Lamongan akhir pekan ini.
Bali United musim ini belum meraih poin dari dua laga Liga 1.
Mereka tumbang di tangan Persipura Jayapura dan Madura United.
Libur panjang Idul Fitri tahun ini pemudik dimudahkan dengan sejumlah tol darurat yang difungsikan.
Di Tol Pandaan Malang dalam satu hari tercatat sebanyak 5.200 kendaraan melintas.
Setiap satu menit, tak kurang dari 6 kendaraan roda 4 melintas melalui gardu tol Pandaan.
Sebagian besar adalah pemudik dari luar Jawa Timur dengan tujuan akhir Batu dan Malang.
Data terakhir menunjukkan, selama 10 jam beroperasi ada 5.000 lebih pemudik yang memanfaatkan jalur tol darurat ini.
Per hari ini sesuai data yang kami terima, masih untuk yang seksi Pandaan Lemahbang itu untuk hari Minggu kemarin mencapai 3.400 kendaraan selama operasi 10 jam ya, 10 jam operasi.
Kemudian kalau untuk yang Sumberwuni ke Karanglo itu sekitar 1.800-an.
Tentunya kondisinya masih belum sempurna seperti jalan tol yang sudah existing operasi.
Kan Ibu Putri dalam BAP-nya menyatakan adanya isu pelecehan.
Ternyata tidak ada isu pelecehan.
Bahkan posisi Yosua ya yang diperankan oleh peran pengganti.
Dimintakan keterangan kepada saksi Kuat Ma'ruf.
Kuat Ma'ruf mencontohkan Yosua hanya duduk.
Kemudian peran pengganti pun duduk.
Ibu Putri ada di atas tempat tidur.
Tidak ada persentuhan fisik.
Tidak ada persentuhan fisik.
Ini mungkin yang salah satu yang berbeda nih.
Karena pelecehan itu akan ada persentuhan fisik.
Itu salah satu yang berbeda.
Kalau ada perbedaan lain tidak akan mengubah secara substansi.
Pasal 340 ini.
Karena di 35 adegan di Saguling.
Ada mereka kumpul, ada perencanaan ya.
Sudah jelas itu.
Jadi perbedaannya adalah pada saat rekonstruksi di Magelang.
Artinya pemicu penembakan ataupun motif penembakan yang katanya ada peristiwa pelecehan di Magelang.
Itu tidak tergambar pada saat proses rekonstruksi di Magelang.
Saya mau tanya ke Pak Fikar. Pak Fikar.
Tidak tergambar. Ini bagaimana melihat adanya perbedaan keterangan?
Tadi juga sudah di-mention oleh Pak Sugeng.
Bahwa ternyata peristiwa pelecehan yang menjadi motif pembunuhan ataupun menjadi pemicu pembunuhan.
Itu tidak tergambar dalam proses rekonstruksi di Magelang, Pak Fikar.
Artinya memang peristiwa itu tidak ada kan gitu.
Karena itu tidak direkonstruksi.
Tidak direka ulang gitu.
Karena memang peristiwanya dianggap tidak ada.
Saya kira polisi beralasan karena polisi pernah memproses itu.
Pernah memproses laporan itu yang kemudian meskipun belum sampai pada tingkat penyidikan.
Sehingga tidak dikeluarkan sp tiga.
Mungkin baru penyelidikan.
Baru mencari peristiwanya saja.
Peristiwanya tidak ketemu.
Peristiwa pidananya aja tidak terbukti gitu.
Nah, karena itu kemudian polisi menghentikan.
Ya, karena belum sampai ke penyelidikan.
Nah, saya kira begitu, Mbak.
Tapi kalau dalam proses rekonstruksi berbeda, apakah kemudian pasal yang didakwakan ataupun disangkakan nanti akan berubah juga ataupun bisa batal?
Oh, saya kira enggak.
Rekonstruksi itu sebenarnya kalau dia di penyelenggaraannya ada sedikit pemaksaan atau pengaturan secara paksa.
Itu sebenarnya juga sudah melanggar.
Karena sama juga dengan seolah olah sudah ada putusan.
Peristiwanya seperti itu gitu.
Nah, rekonstruksi itu kan sebenarnya berjalan secara sukarela.
Kalau pelakunya walaupun disuruh tapi dia tidak mau melakukan itu juga nggak masalah gitu.
Nah, karena itu rekonstruksi itu secara resmi juga tidak diatur dalam KUHP.
Dan dia hanya sebagai penguatan saja gitu.
Dari berkas perkara yang akan dikirim ke pengadilan.
Jadi penguatan terhadap berkas perkara yang akan dilimpahkan ke kejaksaan begitu ya.
Dan di mana?
Jaksa menyusun dakwaan.
Saya mau kembali lagi ke Mas Yonatan.
Mas Yonatan, dengan tidak adanya proses rekonstruksi pelecehan.
Karena tadi di Magelang tadi kita juga menyaksikan bahwa tidak ada proses persentuhan antara Brigadir Yosua pemeran pengganti dengan Putri Candrawati.
Artinya memang tidak ada peristiwa pelecehan.
Tidak ada motif pelecehan yang terjadi di Magelang.
Begitu Mas Yonatan.
Ini sekaligus mengamini apa yang Anda dan tim kuasa hukum katakan.
Bahwa memang tidak ada pelecehan yang dilakukan oleh almarhum klien Anda.
Soal pelecehan itu kan sudah dibantah.
Oleh pihak kepolisian.
Pada beberapa waktu lalu.
Itu yang pertama.
Ini kan pelecehan seksual ini kan bagian dari obstruction of justice.
Jadi ini hanya bisa-bisaan aja gitu loh.
Hanya diarah-arahkan ke situ.
diarah arahkan ke situ
Kami juga ingin mengingatkan kepada kita semua.
Otopsi aja kita boleh mengirimkan perwakilan.
Nah, kenapa yang bagian rekonstruksi ini kita nggak bisa?
Terus kalau tadi disampaikan.
Transparansi ditayangkan di televisi.
Begitu ya, Mbak.
Kebohongan-kebohongan dulu juga ditayangin di televisi kok.
Jadi ini di.
Di mana kepolisian yang sudah tidak dipercaya lagi oleh masyarakat.
Kemarin sudah mulai on the track.
Tapi dengan munculnya.
Penghalang-halangan kepada kami tim kuasa hukum keluarga ini.
Justru menimbulkan spekulasi-spekulasi baru, Mbak.
Atau ini semua bisa terbuka.
Oleh pertolongan Tuhan.
Ayahanda dan ibunda keluarga.
Mas Yonatan, saya perlu tahu langkah kuasa hukum.
Setelah tadi melihat proses rekonstruksi.
Ternyata di Magelang tidak ada kejadian pelecehan.
Padahal kemarin pada saat diperiksa oleh Barreskrim.
Putri Candrawati tetap bersikukuh.
Terjadi pelecehan di Magelang.
Apakah kemudian Anda dan kuasa hukum lainnya akan melaporkan ini?
Sebagai kesaksian palsu?
Ya, kalau untuk laporan palsu itu sudah kita laporkan, Mbak.
Ya, untuk laporan palsu itu sudah kami laporkan, Mbak.
Oke, jadi sudah ada pelaporan terhadap Putri Candrawati.
Terkait dengan kesaksian palsu.
Mengingat ataupun perihal kesaksiannya.
Tentang adanya pelecehan seksual di Magelang begitu ya.
Terima kasih sekali.
Para narasumber yang sudah bergabung.
Ya, yang mau saya tagih.
Kami tidak bisa begitu mendengar suara Anda.
Mas Yonatan, komunikasi kita tampaknya terputus.
Terima kasih para narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada tim kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua.
Kemudian pakar hukum pidana.
Abdul Fikar Hajar.
Dan juga Ketua IPW Sugeng Teguh Santoso.
Mohon maaf sekali ada persoalan komunikasi.
Antara kami dengan para narasumber di luar studio.